Cuacanya juga terang benderang gini mah aman. Nggak usah pakai di mesin cuci dikeringinnya. Digantung.
Juga udah kering. Kalau masuk ke mesin cuci juga nanti rusak. Kasihan si Neng kalau udah rusak.
Nanti teh si Neng nggak bisa pakai gaun ini. Hah, untung Non Repa teh punya asisten rumah tangga teh nih.
Kayak gini si Surti. Surti si milik kita. Dia untuk kerja sama sama gue. Bisa apa sih Surti? Surti.
Untuk kerja sama gue.
Itu butuh waktu yang lama. Gue kan butuh waktu yang instan. Instan tapi apa?
Gue jadi tahu gue harus ngapain. Bau-bau kemenangan.
Waduh, ke mana sih tuh orang?
Di depan tadi nggak ada, di dalam nggak ada.
Di mana-mana gak ada.
Gue tahu apa yang harus gue lakukan.
Hah, ini mah di mana-mana kok nggak ada ya?
Baju buat lombanya Reva.
Kok nggak ada? Atau jangan-jangan ada di kamarnya Reva?
Atau ada di.
Nah, itu dia.
Gimana cara gue ngambilnya ya?
Ini teh mesti hati-hati nyuci gaun ini teh.
Kalau misalnya dimasukin ke tempat mesin cuci.
Nanti gaunnya teh bisa rusak.
Mendingan sama Surti dikucek aja kali ya.
Kalau udah dikucek.
Cuacanya juga terang benerang gini mah.
Gak usah pakai di mesin cuci dikeringinnya.
Digantung juga udah kering.
Kalau masuk ke mesin cuci juga nanti rusak.
Kasian si Neng kalau udah rusak.
Nanti teh si Neng gak bisa pakai gaun ini.
Non Repa teh punya asisten rumah tangga teh nih.
Kayak gini si Surti.
Surti si milik Kitty yang cerdas, yang cerdik, yang oke.
Oh, jadi di situ gaunnya.
Tapi gimana supaya si Lata itu cabut dari situ ya?
Aja tau.
Surti teh lagi sibuk. Hah? Hah? Hah.
Ini enaknya gue apain ya?
Aduh, gue gak ngerti.
Telepon teh ngaganggu wae.
Tahu Surti teh lagi sibuk, pakai ngeganggu.
Eh, tapi Teteh tadi telepon siapa ya?
Kok aneh, telepon teh nggak ada suaranya.
Heh, jangan-jangan jurig.
Tapi jurik sekarang teh canggih-canggih.
Tapi nanti kalau telepon lagi nggak bakalan Surti angkat, Surti cuekin.
Tahu Surti teh lagi riweuh, lagi ribet.
Nih lagi ngerendam.
Punya si Non.
Aduh, kok jadi begini perasaan Surti teh?
Nggak pakai apa-apa tapi kok.
Aduh, ini mah yakin bau pemutih.
Surti teh belum kasih apa-apa, belum kasih pemutih.
Mau putih kayak gini, aduh.
Kasian banget sih Non Repa teh.
Kalau begini gimana? Aduh.
Jangan-jangan ini teh kerjaannya si jurik temennya tadi yang telepon itu.
Nggak mungkin, nggak mungkin.
Ah, jangan-jangan ini teh kerjaan.
Oh, si jurik nyomud.
Beneran ini tuh jurik nyomud yang suka iseng.
Tapi kalau nanti kalau misalnya si nyomud enggak, Surti nuduh.
Surtinya juga bingung kalau begini.
Aduh, gimana tuh kalau begini mah?
Gue dikatain jurik.
Kadang-kadang otaknya nggak jalan.
Kok si nyomud teh gak ngejawab-jawab ya?
Ah, Surti mau masuk aja ah nyari nyomud.
Orangnya teh enggak ada, tapi suaranya teh ada.
Terus si nyomud teh manggilnya teh.
Suaranya teh di mana?
Oh, si nyomud teh di luar.
Kok nyomud teh ada di sini?
Pengen tau banget deh.
Emangnya nyomud teh dari mana?
Iya dong, biar sehat.
Kok Surti teh nggak
Lihat perginya nyomud.
Emangnya gue harus ngadu dulu kalau ngelapor dulu kalau gue mau keluar.
Kepo banget sih.
Tadinya gue manggil lo mau minta tolong bikinin jus.
Tapi nggak usah.
Nih keringat gue lu makan sekalian.
Kalau bukan nyomud, siapa tuh yang mencelakakan bajunya si Non?
Aduh, kumaha ini mah gawat.
aku lagi tak bisa k liberty